Kita ke kasus lain, usai ditetapkan menjadi tersangka dan diperiksa sejak Senin malam.
Egy Sujana kini ditahan selama 1 kali 24 jam di Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Egy disangkakan kasus dugaan makar atas orasinya menanggapi hasil Pilpres versi quick count di rumah Kertanegara.
Egy Sujana yang sempat menolak diperiksa pada Senin kemarin akhirnya menjalani pemeriksaan oleh penyidik.
Sebelum akhirnya diberikan surat perintah penahanan resmi pada Selasa pukul 6.30 pagi.
Kepada media, kuasa hukum Egy Sujana, Pitra Nasution mengungkapkan keberatannya atas perintah penahanan yang diklaim dilakukan saat pemeriksaan masih berlangsung.
Hal ini kemudian dibantah oleh Kabid Humas Polda Metro Jaya yang mengatakan secara prosedur perintah penahanan telah menunggu hasil berita acara pemeriksaan yang terbit pada Selasa pagi.
Kemudian setelah dilakukan pemeriksaan ya, selesai penyidik ya, akhirnya penyidik.
Memberikan surat perintah penangkapan ya, kepada tersangka Saudara Egy Sujana.
Surat perintah penangkapan sudah diberikan kepada istrinya, ya. Kemudian juga sudah menandatangani surat perintah penangkapan tersebut. Ya.
Jadi dalam administrasi penyidikan ya, yang bersangkutan kan kita panggil sebagai tersangka, terus kemudian kita lakukan penangkapan ya.
Dan penyidik ada waktu 1 kali 24 jam.
Untuk menentukan apakah yang bersangkutan ditahan atau tidak.